Cuaca buruk seperti hujan tak jarang menjadi penghalang sebagian wisatawan untuk berwisata atau berkegiatan di alam terbuka.
Namun kali ini tak perlu khawatir karena referensi wisata yang satu ini akan mengajak Anda berwisata ekstrim di dalam pusat perbelanjaan atau mal.
Mulai dari melewati rintangan jaring hingga memanjat dinding bisa Anda lakukan tanpa perlu mengkhawatirkan cuaca buruk yang datang.
Kegiatan-kegiatan seperti ini umumnya dilakukan di luar ruangan atau bahkan di alam terbuka.
Namun cuaca ekstrim yang tak menentu akhir-akhir ini tak jarang menjadi penghalang untuk melakukannya.
Kini tak perlu khawatir, cobalah berwisata adrenalin di sini.
Mulai dari melewati rintangan hingga meluncur.
Anda bisa melakukannya tanpa harus memikirkan cuaca buruk.
Karena semua permainan ini berada di dalam pusat perbelanjaan yang terletak di Jalan Sukajadi, Kota Bandung. Ya.
Jadi kita merupakan sebuah wahana outbound yang berada di indoor yang pertama dan terbesar di Kota Bandung.
Kenapa pemilihan wahana indoor sendiri?
Karena indoor cenderung lebih aman dan tidak terpengaruh oleh.

Ada rintangan khusus anak-anak maupun dewasa.
Demi keamanan pengunjung, setiap tantangan yang akan dijalani pun diawasi pendamping yang terlatih.
Agar permainan semakin menantang, ada misi yang disiapkan.
Di mana setiap pengunjung berhak mendapatkan nilai setelah melewati satu rintangan.
Dipilih. Sebelumnya sih saya pernah mencoba permainan yang sama seperti ini, namun yang membedakannya adalah sensasinya.
Karena yang biasanya dilakukan di luar ruangan, tapi ini di dalam ruangan.
Namun tidak menghilangkan manfaat dan tujuannya, yaitu bersenang-senang serta bermanfaat bagi kebugaran dan kesehatan tubuh.
letak di dalam ruangan

karena letaknya di dalam ruangan kita bisa mencoba permainan yang sama seperti ini
Tak sedikit orang tua yang menitipkan anaknya untuk bermain di sini.
Tapi karena seru, tak sedikit pula orang tua yang tertarik untuk ikut menjajal tantangan bersama anaknya.
Seru banget sih ya, soalnya biasa kalau tempat main anak kan kita cuma nganterin.
Tapi kalau ini tuh kitanya bisa ikut main, bisa ikut aktivitas juga.
Jadi kita ngerti persis apa yang dikerjain anak-anak.
Tadi sih nggak takut, di sini seru banget.
Pokoknya ada yang seru-seru lah.
Tiket untuk berwisata di sini adalah Rp140.000 untuk hari biasa dan Rp155.000 untuk akhir pekan.
Dian Permatasari, Bandung.